Kita mulai ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore teman-teman semua.
Tadi mungkin belum diinformasikan ya, secara lebih spesifik konferensi pers ini akan menyampaikan apa.
Tapi yang pasti ini konferensi pers yang cukup spesial ya, Pak Firly ya.
Karena Ketua KPK langsung menyampaikan informasi ini sekaligus memperkenalkan dua orang yang memang penting sekali relasinya dengan teman-teman media.
Silakan Pak Firly.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita sekalian.
Om Swastiastu, Salam, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan.
Rekan-rekan yang saya hormati, teman-teman media yang saya hormati, pada sore hari ini.
Sengaja saya mewakili lima pimpinan lain.
Pimpinan KPK periode 2019-2025.
Dan tentu kesempatan ini adalah kesempatan perdana bagi saya.
Selaku Ketua KPK.
Pertama, ingin bertatap muka dengan seluruh rekan-rekan yang sudah memberikan andil.
Besar terkait dengan peran media di dalam rangka mendukung akuntabilitas dan transparansi KPK.
Pada bagian pertama saya ingin menyampaikan terima kasih kepada semua rekan-rekan media.
Cetak maupun elektronik.
Yang sudah setia bersama-sama dengan KPK.
Dalam rangka meneruskan perjuangan untuk membebaskan negara Indonesia ini dari praktek-praktek korupsi.
Itu yang pertama.
Seketika kami masuk KPK, tentu kami melakukan kegiatan.
Antara lain ada yang dikenal dengan kegiatan Organization Health Audit.
yaitu audit kesehatan
Kerja organisasi.
Dan ini menyangkut dengan mulai dari tujuan KPK, tugas pokok KPK.
Organisasi tata kerja KPK dan awak yang mengawaki.
Dari analisis kita bahwa memang pekerjaan dan beban kerja personil KPK cukup berat.
Sehingga ada beberapa jabatan yang terangkat.
Tidak kurang dari 13 jabatan yang ada di KPK ini kosong, sehingga dirangkap.
Antara lain itu ada dua deputi, ada direktur, ada kepala bagian.
Dan juga sesuai dengan peraturan Komisi Nomor 3 Tahun
2018, Pak Febri selaku Karo Humas itu merangkap jabatan sebagai juru bicara.
Sehingga kami memandang perlu.

Hasil putusan pimpinan setelah kita bersepakat berlima.
Mas Febri akan fokus kepada pengelolaan hubungan masyarakat dengan tiga tugas pokok.
Yang lebih besar dari sekedar juru bicara.
Juru bicara kita sepakati.
Karena kita tahu bahwa tugas pokok KPK itu.
Yang pertama adalah melakukan pencegahan untuk tidak terjadinya korupsi.
Yang kedua adalah melakukan koordinasi dan instansi yang berwenang melakukan pemberantasan korupsi.
Dan pelaksanaan pelayanan publik.
Yang ketiga itu adalah monitor terhadap pelaksanaan program pemerintah.
Yang keempat itu adalah melakukan supervisi terhadap instansi yang berwenang melakukan pemberantasan korupsi.
Yang kelima adalah melakukan penyelidikan, penyidikan dan penuntutan.
Sedangkan yang keenam adalah melaksanakan putusan pengadilan hakim yang telah memperoleh putusan tetap. Enam.
Tugas pokok itu semuanya harus kita kerjakan dan harus kita distribusikan informasi.
Apa programnya, apa kegiatannya, bagaimana hasil capaian.
Itu harus kita sampaikan.
Terkait dengan itu.
Ke depan, KPK concern dengan pemberantasan korupsi melaksanakan 6 tugas pokok tadi.
Melihat kondisi yang sekarang, kami memandang bahwa tugas-tugas lain kecuali tugas-tugas penindakan.
Itu belum terdistribusi informasi secara utuh.
Sehingga kita memerlukan.
Kalau kemarin semuanya dikerjakan oleh Mas Febri selaku Kepala Biro Humas.
Merangkap juru bicara.
Nanti kita tunjuk hari ini ada dua orang juru bicara.
Yang akan memberikan informasi kepada rekan-rekan semua.
Informasi kepada seluruh rakyat Indonesia.
Apa yang dikerjakan KPK dan apa hasilnya?
Di bidang pencegahan juga kita akan munculkan apa saja kreativitas, inovasi yang sudah dilakukan.
Karena beberapa waktu yang lalu.
Saat kami serah terima, kami mendapat informasi dari pimpinan KPK.
Bahwa di bidang pencegahan.
KPK sudah mendapatkan mencapai hasil penyelamatan kerugian negara.
Kurang lebih 63,9 triliun.
Ini cukup besar.
Namun memang belum terekspos secara masif.
Untuk itu hari ini kita tunjuk dua juru bicara.